Siapa sih yang datang malam-malam begini?
Jamunya nggak mempan.
Selamat pagi, Mbak Elsa.
Kami dari Maharatu Kosmetik mau mengingatkan Mbak.
Hari ini Mbak ada jadwal pemotretan ya, jam 11 siang.
Saya segera ke sana ya.
Lo harus tenang.
Semua akan baik-baik aja.
Sarapan, Pak.
Kok kamu malah ngelamun aja sih?
Kenapa kamu pasti mikirin Andin ya?
Udahlah, Pa.
Emang kita harus hadapin, kita harus terima. Oh iya, tadi sih Bu Chandra.
Aku. Dia ngasih tahu kalau Nino sekarang lagi ada di Malang.
Katanya sih dia mau menenangkan diri di sana.
Suami kok gitu.
Gak percaya sama istri sendiri.
Ya tergantung istrinya juga lah, Pa.
Kalau istrinya berduaan sama laki-laki lain.
Iya, Bu Chandra juga nanyain tentang.
Karena perilakunya Andin.
Pengadilan belum memutuskan, Ma.
Dan Papa masih percaya Andin tidak bersalah.
Deh, selalu ngebela Andin.
Kalau bukan Andin, terus siapa pelakunya?
Memangnya papa pikir aku nih gak malu?
Mau ditaruh di mana muka kita sama besan?
Papa tahu Andin.
Andin tidak bersalah.
Papa mau ke mana? Papa nggak ke kantor kan hari ini?
Mau ketemu pengacara.
Papa yakin dia bisa.
Kamu tenang ya.
Hari ini ada pemotretan.
Sarapannya harus yang banyak.
Biar kuat nanti fotonya.
Mama bikinin telur orak arik kesukaan kamu.
Pasti suka nih.
Makannya udah kenyang deh.
Gak tau, Ma.
Aku kayaknya masuk angin deh.
Soalnya dari semalam juga nggak enak badannya.
Oh, udah jam segini mah aku berangkat ya, takut telat.
Gak apa kan, Ma?
Selamat pagi, Bu Andin.
Janinnya baik-baik aja kan?
Kondisi Ibu Andin semalam memang sangat lemas.
Sepertinya Ibu Andin mengalami stres dan kelelahan.
Tapi jangan khawatir karena janin di kandungan ibu bisa diselamatkan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Aku
tolong jatuh sama belakang saya
Saya yakin Andin gak mungkin melakukan pembunuhan ini, Pak.
Dia tidak bersalah.
Makanya saya minta tolong Pak Bakti untuk membantu membebaskan Andin.
Ya, saya mengerti, Pak Surya.
Walaupun bisa dibilang kasus ini agak sulit untuk dimenangkan.
Tapi saya akan lakukan yang terbaik.
Iya, sama-sama.
Makasih ya, Dok.
Saya titip kartu kredit saya dulu di sini ya.
nanti asyus bisa mengirimkan
Ambil.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Makasih.
Baik, Mas.
terima kasih pak
Apa betul ini dengan Bapak Nino?
Iya, betul dengan saya.
Kami dari Polres Praja 5 ingin mengabarkan atas nama tahanan Ibu Andin istri Bapak.
Pak. Semalam Bu Andin.
Alhamdulillah, Pak, baik-baik saja.
Bahkan Bu Andin sudah minta obat.
Penguat kandungan di klinik.
Terima kasih buat informasinya. Sebegitunya kamu berusaha.